Kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat pada hari ini.
Yang tentu ini masih dipengaruhi tentunya oleh ketegangan yang ada geopolitik setelah Presiden Rusia.
Vladimir Putin menegaskan perangnya terhadap Ukraina masih terus berlanjut.
Dan tekanan besar yang paling besar datang dari Indonesia untuk rupiah dari perang Rusia ke Ukraina.
Yang membuat sentimen pasar masih terus memburuk.
Namun di sisi lain, sementara itu pasar sepertinya sudah mengantisipasi kenaikan suku bunga Bank Sentral AS di bulan ini.
Bahkan dengan kemungkinan sebesar 50 basis poin.
Lalu bagaimana posisi IHSG pada perdagangan sesi 1 hari ini?
Kami akan ajak Anda memantau posisi pembukaan indeks harga saham gabungan.
Nah, sentimen harga bursa saham domestik tidak bisa meneruskan tren penguatan atau bullish.
Selama pekan lalu pergerakan masih terus dibayangi oleh kekhawatiran dari invasi Rusia dan ke Ukraina.
Yaitu pada Senin 7 Maret 2022 sekitar pukul 9 lebih 10 waktu Indonesia Barat.
Nah, ini tentu mengakibatkan harga komoditas yang sempat menguat mulai mengalami koreksi.